Lo gak asik ya? Asik nih, gue demen nih. Lo pada mau ngeroyok gue, jadi. Udah lama gue.
Ya naon deui sih, ada apa? Nih, Mang, nih, dia jahil mukul kentongan waktu nyekul.
Oke, maksud lu apa di dalam tadi? Apa?
Pelotot-pelototan, hah? Iya. Soli kagak bener. Dengerin dulu. Lu mau gulung-gulungan sama gue. Casing lu doang, cowok. Ayo. Gulung-gulungan. Sini kalau berani. Jadi. Hah. Iya, ayo, ayo. Lu, gua, Ayo. Ayo, ayo. Masya Allah. Ada apa sih? Antum juga anda lihat. Antum soli kagak benar. Saf ke mana, antum ke mana? Kagak tertib. Faruk. Om, om, om.
Emang kalau sholat berjamaah harus dapat menjaga kerapian dan kesempurnaan shaf, sehingga Rasulullah.
Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah memulai sholat berjamaah ketika melihat saf-saf para
Sahabatnya belum tersusun rapi, Om. Dari Abu Mas'ud Al-Badri, ia berkata, Rasulullah Shallallahu
Wasallam biasa mengusap bahu kami.
Seraya bersabda,
Rapatkan shafmu dan janganlah kamu berantakan dalam sholat. Gitu, Om.
Kenapa liatin saya? Mau protes pakaian saya? Kamu itu lebih bersih dan rapih. Udah nggak kotor lagi.
Nah, sekarang kamu udah naik tingkat.
Dari sebelumnya bakal calon santri, sekarang kamu udah menjadi calon santri.
Sekarang kalian kembali ke kamar masing-masing menunggu saat makan malam.
Bangga dulu lu. Tingkatan lu baru naik jadi calon santri. Masih di bawah tingkatan.
Gue udah jadi santri. Kita berdua sama selevel.
Gua. Ada makanan. Makan kita.
Masya Allah, ini gurame bumbu kuning buatan kamu ini bikin Umi langsung lapar.
Gara-gara Umi pengen gurame bumbu kuning ini, si Faang yang ngebantuin Mang Kandar kecebur empang, Mi.
Masya Allah. Alhamdulillah. Jadi ada hikmahnya Faang kecebur empang. Dia jadi mandi dan ganti pakaian.
Tapi Bah, pakaiannya itu nyeleneh. Umi mah takut nanti ditiru sama santri yang lainnya.
Biarin aja. Biar kita ikutin aja alamnya.
Dia. Insya Allah ini adalah hijrahnya dia menjadi santri.
Jadi kita yang harus sabar, perlahan-lahan membimbing dia.
Sehingga dia itu senang dan ikhlas menerimanya.
Ulat. Ulat yang hidup di pohon, makan daun-daunan, orang jijik malah mengerikan.
Karena Allah akhirnya berproses menjadi metamorfose, menjadi kepompong.
Dan akhirnya timbul menjadi kupu-kupu indah.
Insya Allah, Bah.
Ilmu agama yang kita ajarkan dengan kesabaran akan melahirkan umat yang sabar menjalani hidupnya.
Nah, itulah Mi.
Kalau ilmu agama diajarkan dengan tidak sabar, maka akan menghasilkan umat yang tidak sabaran pula.
Salip salipan di jalan raya.
Menerobos lampu merah.
Melakukan korupsi agar cepat kaya.
Itu bukti orang yang tidak sabar.
Padahal mereka itu mengerti agama, Mi.
Ya mudah-mudahan aja murid-murid kita murid-murid yang istiqomah.
Ini masukin ke situ.
Nggak usah ngajarin aneh.
Senioran juga aneh ente suka.
Sok tahu ngajarin ikan berenang.
Itu kok kentongannya udah bunyi?
Apa jam kita yang salah, Bah?
Belum, Mi, masih 20 menit lagi.
Itu siapa yang mukul kentongan?
Ini kan belum waktunya jam makan.
Wah, eta mah ada orang iseng.
Gimana tuh? Ini makanan belum pada siap.
Ini belum jadi makanannya gimana ini?
Pang, yang barusan lu pukul tuh tandanya buat waktu makan santri.
Kamu barusan gak denger lonceng bunyi?
Tapi sebentar ya, ini sedikit lagi selesai.
Bunganya banyak banget, Tin.
Iya, buat makan bareng-bareng nanti.
Mana makanannya nih? Lapar.
bawah jalan lah
Aduh, maaf nih, makanannya belum siap.
Belum siap kok dipukul kentongannya.
nggak maksudnya begitu
Justru aneh yang mau nanya.
Siapa yang jahil bunyiin kentongan?
Ini belum waktunya cool.
Oh, itu tuh.
Santri baru yang mukul kentongannya.
Oh, jadi dia biang keroknya.
Ini pelecehan orang lapar nih.
Apa dia demit?
Eh, muka lu gak asik ya?
Lo pada mau ngeroyok gue.
Udah lama gua gak gulung orang.
Jahat, ngajak jahat.
Kita jatuh.
Gua duluan nih. Nih.
Aya naon deui sia?
Nih, Mang.
Jahil mukul kentongan waktunya cool.
Kita kan yang bertugas di dapur bertanggung jawab pada kelabakan.
Orang kayak gini tuh harus dihukum.
Mempermainkan orang yang sedang lapar.
Iseng segala pakai mukulin kentongan.
Bilang apa tadi curut?
Lu bilang curut? Iya.
Bukan gue yang mukul kentongan.
Tuh anak punk udah kabur tadi, ya.
Dan lu udah fitnah gue.
Gue makin mantep buat gulung lu orang.
Bang, kenapa Jahil mukul kentongan?
Tapi nggak tahu kenapa jadi riuh begini.
Semuanya pada jum.
Om Faang pergi aja dulu.
Bawa pacar lagi.
Lu dari awal muka lu udah ngeselin.
Dari awal lo inget tuh ya.
Perut lu lapar.
Perut kita sama-sama lapar.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada keributan di ruang makan santri.
Gak kesel sama antum.
Aneh keselnya sama.
Iya, sama dia.
Gua tandain lo.
gua tandain lo
Lo semua pada cemen.
Jangankan lo yang cemen-cemen.
Eh, Kasep.
Kamu teh meni cocorowokan begitu, teriak-teriak.
Memangnya di sini teh pasar, ini teh pan pasantren atuh.
Saya sudah sabar, Pak.
Sudah sangat sabar.
Kalau saya nggak sabar, sudah saya gulung habis semuanya tuh.
Oke, saya santri baru di sini.
Jangan disemena-menain saya.
Kalau bukan karena emak, gak akan saya mau masuk pesantren ini.
Saya nggak terima, apa yang nggak terima dengan keadaan ini?
Tidak terima sama sekali.
Gak bakal, Mang, saya sisain.
Jangan pakai emosi. Istighfar.
Ku saya dikeroyok.
Jadi lu gua gulung lu semua.